Polres Metro Jakarta Pusat Sabtu siang melakukan gelar perkara kasus pembunuhan terhadap seorang anak berusia 5 tahun yang dilakukan remaja 15 tahun.
Petugas menyertakan sejumlah barang bukti di lokasi kejadian.
Dalam menangani kasus yang melibatkan anak di bawah umur, polisi akan memperhatikan 4 azas hukum penanganan anak di bawah umur yang melakukan tindak pidana.
Polisi juga akan melibatkan psikolog untuk mengetahui motif tersangka dalam melakukan tindak pidana pembunuhan ini.
Sementara ayah korban mengaku tidak menyangka anaknya menjadi korban pembunuhan yang dilakukan oleh seorang remaja perempuan.
yang merupakan tetangganya sendiri. Kecewa berat saya sebenarnya. Nggak nyangka sampai tega begitu. Sebenarnya dekat karena setiap hari itu main. Setiap hari.
Sebelumnya korban ditemukan tewas di dalam lemari pakaian milik tetangganya Jumat siang.
Korban yang merupakan warga Sawah Besar, Jakarta Pusat, sebelumnya dikabarkan hilang oleh keluarganya.
petugas mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat
Dalam kondisi mengenaskan setelah pelaku menyerahkan diri ke polisi.
Pelaku kemudian ditahan di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.